Pulang sayang. Aku seneng banget dengernya. Ya udah aku ke sana ya sekarang. Iya, aku tunggu ya. Oke, udah sayang. Lagi-lagi penyelidikan kita nggak berjalan.
Dicari pelaku penusukan di Jalan Purnama, hubungi Randy.
Kamu kayak kaget begitu?
Ini tadi handphonenya tiba-tiba jatuh.
Ini pasti preman yang dibayar sama Elsa.
Dan Al sedang menyelidiki peristiwa penusukan itu.
Makanya ada nomor telepon Randy di sini.
Kalau orang ini tertangkap.
Berarti Elsa dalam bahaya.
Elsa udah ganti nomor handphone belum ya?
Semoga aja udah.
Jadi handphonenya udah nggak aktif.
Aku harus kasih tahu Elsa sekarang.
Thank you.
Aduh.
Cepat atau lambat hal ini akan terbongkar.
Ampun.
ayam rapuh nih
Jadi viral gini sih? Pakai ngasih.
hizozalah kel carter lumayan ke chanun
Pasti ulah Aldebaran.
Ah.
Al gak main-main sama ancamannya.
Kamu tuh gimana sih, lama banget.
Kamu denger apa aja tadi, ha?
Saya dengar mereka bicarain soal uang.
Untuk menggugurkan kandungan 20 juta.
Tapi wanita yang berambut pendek bilang.
Dia tidak pernah hamil dengan laki-laki yang bernama Roy.
Kalau Mbak Andin bilang ke Michelle dan Angga.
Kalau dia nggak hamil anak Roy.
Bisa-bisa persoalan ini sampai ke telinga Aldebaran.
Dan kalau Al tahu.
Dia akan tes DNA Reina.
Terus apa lagi yang kamu dengar?
Ada satu lagi, Bu.
Katanya ketika pembunuhan.
Perempuan yang rambut pendek itu keluar dari rumah.
Ada satpam yang melihatnya.
Soal kejadian itu, Pak.
Justru saya yang bersalah, Pak.
Karena dulu saya dibayar.
Untuk memberikan kesaksian.
Tuduhan atas Ibu Andin, Pak.
Siapa yang menyuruh Bapak lakukan hal itu?
Saya tidak tahu, Pak.
Saya tidak mengenal orang itu, Pak.
Berarti sebenarnya satpam-satpam itu.
Ngeliat Mbak Andin keluar dari rumah.
Tapi saat di persidangan.
Mereka bersaksi seolah mereka berpikir.
Mbak Andin memang pembunuhnya karena dibayar.
Satpam itu sempat ngeliat gue.
Ya udah cukup kok. Makasih.
Nih, tambahan buat kamu. Gimana?
Sudah bagus. Tinggal.
Rawat jalan, Pak.
Berarti saya udah pulang.
Betul, hari ini Pak Nino sudah boleh pulang.
Alhamdulillah, terima kasih, terima kasih, dok.
Baik, Pak Nino, kalau gitu saya permisi dulu.
Ya dok, sekali lagi terima kasih.
Ya, sama-sama, Pak.
Dari tadi nggak balik-balik.
Ini kalau udah 4 jam.
Apa aku telepon aja ya?
Harusnya sudah aktif.
Ini Elsa akhir akhir ini.
Ada apa sih sebenarnya?
Ini udah 4 jam loh kamu pergi.
Aku baru aja nih beli handphone baru.
Terus tadi makan dulu.
Ya udah kalau gitu. Kamu mau ke sini nggak?
Soalnya dokter bilang aku udah boleh pulang hari ini.
Alhamdulillah kamu udah bisa pulang sayang.
Aku seneng banget dengernya.
Yaudah aku ke sana ya sekarang.
Oke, udah sayang.
iya aku mau pergi
iya aku mau pergi
iya aku mau pergi

Lagi-lagi penyelidikan kita nggak berjalan lancar, nggak?
Menurut gue nggak juga sih.
Karena ada informasi penting yang kita dapat.

Yang Elsa ngomong berbeda dengan Andin.
Dia gak pernah hamil karena Roy kan?
Itu benar-benar kontras dan berbeda.
Ya, tapi sekarang.
Aku jadi bingung aja sih.
Bingung sama yang bener tuh yang mana.

Kalau dipikir-pikir nih, sebenarnya.
Gue juga nggak tahu siapa yang bohong. Cuman masalahnya.
Gue jauh lebih percaya Andin daripada Elsa.
Sampai bohong untuk hal kayak ginian.
Pokoknya kita harus cari tahu lagi.
Kalau sampai Elsa terbukti.
Berbohong, jangan pernah informasi bocor.
Ke dia sangat berbahaya.
Enggak kok, ada apa, Tante?
Nanti malam kamu bisa dinner di rumah tante?
Tante bikin perayaan.
Kan Andin sudah kembali ke rumah.
Wah, seru banget, Tante.
Enggak rame. Cuman kita-kita aja.
Karena kan papanya Andin baru keluar dari rumah sakit.
Tante gak enak ngajaknya.
Oh iya, kamu jangan lupa ya ajak Angga.
Oke, nanti aku ajak tante.
Tante Rosa ngajak kita dinner di rumahnya enggak?
Al sama Andin itu baikan.
Mau ikut nggak?
Kalau lo pergi pasti gue pergi. Jangan kan makan.
Luar angkasa juga gue ikut.
Ya kan usaha gitu biar makin deket.
Oke, jadi revisi kontraknya.
Akan kami tunggu minggu depan.
Apa ada tambahannya, Pak Al?
Al, Mama undang.
Michelle dan Angga ke rumah untuk dinner.
Kalau bisa kamu pulang lebih cepat ya.
Karena gue pergi.
Kamu kok baru sampai?
Bukannya tadi kamu bilang habis dari mall.
Kamu langsung ke rumah sakit.
Gue ada urusan dulu sebentar.
Makanya gue baru sampainya sekarang.
Lo sendiri ngapain di sini, Mbak?
Mau ketemu sama kamu?
Jangan-jangan Mbak Andin mau bahas soal gue.
Kita ngobrol di kantin aja yuk.
Mbak ke sini mau ngomong sama kamu ya.
Dan Mbak minta sama kamu.
Untuk jawab jujur.